Musim penghujan diprediksi akan segera dialami oleh sebagian besar daerah di Indonesia.
Di Provinsi Jawa Tengah, sejumlah persiapan serta mitigasi bencana telah disiapkan untuk menyambut musim penghujan di tahun ini.
Berdasarkan perakiraan Stasiun Klimatologi BMKG Kelas 1 Semarang,
Cuaca di wilayah Jawa Tengah akan memasuki musim penghujan pada awal Oktober mendatang.
Kepala Seksi Data dan Informasi Stasiun Klimatologi Kelas 1 Semarang Iis Harmoko menyatakan,
Masyarakat Jawa Tengah perlu bersiap-siap menyambut transisi musim penghujan.
Karena diprediksi akan terjadi cuaca ekstrim di sebagian wilayah Jawa Tengah.
Sehingga kepada masyarakat perlu bersiap-siap.
Artinya pada bulan September ini masyarakat harus bersiap-siap.
Akan menghadapi masuknya musim hujan pada Oktober tersebut.
Nah, tentu saja hal-hal yang perlu diwaspadai adalah masa peralihan.
Masa transisi antara musim kemarau menuju musim hujan.
Di mana biasanya ketika masa transisi itu sering terdapat kondisi-kondisi cuaca ekstrim.
Sementara itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo memastikan.
Pemerintah Jawa Tengah telah menyiapkan mitigasi bencana menyambut musim penghujan di tahun ini.
Pemprov Jawa Tengah memberikan perhatian khusus bagi daerah-daerah yang berpotensi.
Akan mengalami banjir dan tanah longsor.
Kalau soal apa namanya yang hujan sudah siklusnya itu hari ini kemarau.
Nanti terus kemudian ke hujan.
Nah, hujan itu sudah kita petakan.
Maka kami minta yang sumber daya air kabupaten kota yang biasanya banjir.
Yuk kita perhatikan infrastruktur kita.
Karena kemarin banyak refocusing ini, Mas.
Maka cepat-cepat disiapkan.
Membereskan di area-area yang memang butuh dapat perhatian lah.
Sepanjang tahun 2020, beberapa wilayah di Jawa Tengah sempat diterpa berbagai bencana alam.
Kondisi geografis yang beragam.
Menjadikan antisipasi dan mitigasi bencana di tiap daerah Jawa Tengah pun berbeda-beda.
Rio Abadi, Kurnia Yuniarwan, Semarang, Jawa Tengah.